Beginilah keseharian Anggia Pino, wanita asal Yogyakarta yang sejak 8 tahun lalu memutuskan untuk menjadi seorang pengusaha.
Berbagai bidang usaha seperti kuliner, properti hingga bisnis perawatan wajah telah ia lakoni sebelumnya.
Namun, kini ia dan sang suami menjalani usaha membuat atau memproduksi sajadah traveling.
Ide ini muncul saat keduanya melakukan perjalanan dan sulit menemukan sajadah yang akan mereka gunakan untuk salat.
Jadi kenapa aku bikin Gumun ini? Karena terinspirasi sebenarnya saya dan suami tuh hobinya tuh traveling.
Membuat sajadah travel dengan berbagai motif yang menarik.
Mempunyai desain yang simpel dan mudah untuk dibawa, sangat diutamakan oleh Anggia.
Proses produksi sajadah traveling buatannya cukup mudah.
Dalam sehari, rumah produksinya bisa membuat hingga 300 sajadah travel dengan berbagai motif.
Berkat kegigihannya dalam dunia bisnis, Anggia mampu menyerap banyak tenaga kerja di lingkungan sekitar tempat tinggalnya.
Mereka ngambil kain sendiri, potong kain sendiri.
Sampai sekarang udah ada orang yang membantu, menurutku sih bagus banget.
Pun awal itu karyawan belum sebanyak ini, sampai sekarang berkembang ya, cukup menginspirasi kalau buat aku sebagai karyawan.
Alhamdulillah dari modal 1 juta itu dalam 3 bulan aja kita udah dapet omset lebih dari 100 juta.
Tak hanya keuntungan besar yang dirasakan Anggia dan keluarga.
Usahanya juga membawa manfaat.

Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.